Pelatnas basket Indonesia yang dipersiapkan tampil di SEA Games Vietnam.
Menggelar latihan perdana di GBK Arena pada Senin malam.
Dalam latihan ini, pemain naturalisasi asal Amerika Serikat Marques Bolden.
Sudah terlihat bergabung bersama tim meski belum ikut berlatih.
Dengan waktu persiapan kurang dari satu bulan,
Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan dijadwalkan menjalani uji tanding.
Dengan tim yang diperkuat pemain-pemain asing yang tampil di IBL.
Nama-nama yang ada dalam pelatnas kali ini.
Juga diyakini sudah sesuai dengan kebutuhan tim. This is not statistic team. We building the best team for a SEA Games. And in same time, we take care about the future of the Indonesia basketball. We want to involve few couple young guys in our team. Now I have few dilemma for that.
The practice, after a couple of weeks practice, everything will be clear for me. 24 pemain yang dipanggil dalam pelatnas basket kali ini.
Memang merupakan kombinasi antara pemain-pemain muda dan pemain senior langganan timnas.
Salah satu muka baru dalam pelatnas kali ini adalah Fabi Respati.
Pemain berusia 18 tahun yang bersekolah di Amerika Serikat.
Itu sebuah experience yang sangat bagus untuk saya.
Dan juga saya appreciate banget sama pelatih-pelatih sudah bisa diundang.
Dan juga bisa belajar dari senior-senior dan ya diambil sebagai pengalaman ini sih belajar.
Kita lihat nih hasil TC-nya gimana.
Karena kita benar-benar akan menilai mereka dari hasil TC di sini.
Kalau misalnya 50-50 atau lebih banyak pemain muda atau lebih banyak pemain senior.
Itu purely karena hasil TC yang mereka lakukan saat di persiapan SEA Games ini.
Gagal merebut medali di SEA Games Filipina 2019 lalu,
Di Vietnam nanti, timnas basket Indonesia diharapkan setidaknya dapat melaju hingga ke partai puncak.
Selain sebagai
Ajang seleksi pemain untuk tampil di SEA Games Vietnam Mei mendatang.
Pelatnas basket kali ini juga merupakan bagian dari persiapan timnas basket Indonesia.
Menghadapi kejuaraan yang lebih besar, yaitu FIBA Asia Cup 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.